Menginspirasi nggak sih? Saya juga jadi pengen bikin telur ceplok kemudian jadi terkenal. Jadi.
Nggak harus konten-konten yang mewah gitu ya, yang fancy-fancy, konten-konten simple, sederhana.
Makanan rumahan maksud saya ini sederhana jadi bisa jadi cuan juga. Langsung saja kita sapa.
Perempuan Indonesia yang juga menjadi YouTuber terkenal di Hong Kong dan Asia. Selamat malam.
Sida dulu. Bu, Ibu tahu nggak kalau sekarang tuh Ibu terkenal banget loh?
Awal awalnya tidak tahu. Awal awalnya nggak tahu, terus gimana caranya tahu? Saat liburan.
Saat liburan kapan tuh? Ya, saat liburan ke Malaysia atau ke Singapura dan di jalan-jalan itu selalu.
Dipanggil gitu. Oh iya? Gimana tuh yang manggil-manggil maksudnya yang bener-bener kayak.
Wah, ini pengikut pengikut apa konten-kontennya ibu gitu di YouTube. Kayak waktu di hotel, di restoran lagi.
Sarapan gitu didatengin gitu. Saya duduk di sana, Bu, ini Bu Rosida ya gitu. Oke.
Apa kata mereka? Mereka itu artinya orang-orang Indonesia aja gitu atau mungkin? Bukan.
Orang Singapura atau Malaysia gitu. Kalau ke Malaysia ya otomatis orang Malaysia gitu.
Kalau ke Singapura ya orang Singapura gitu.
Wow, jadi fansnya, penontonnya itu menyebar ya ke mana-mana ya?
Menyebarkan. Alhamdulillah.
Gimana rasanya sudah menjadi terkenal?
How do you feel, Bu? Gimana rasanya sekarang Ibu udah jadi terkenal?
Rasanya ya terasa wow gitu.
Saya nggak mikir kalau akan mengenali saya, menonton video saya itu sedetail itu gitu.
Kalau ketemu mungkin saya juga nggak begitu mengenali orang tersebut ya.
Ya, jadinya waktu benar-benar dikenali itu rasa kaget juga gitu.
Iya, pastinya semua anggota keluarga, suami juga sangat mendukung.
Tapi saya tuh nggak nyangka ya begitu saya buka gitu channel YouTube-nya Bu Rosida gitu.
Ini bisa dibilang tolak ukurnya itu cukup aktif untuk mengunggah konten.
Ya kan, kayaknya pasti tuh dalam seminggu mungkin lebih dari 5 tuh untuk unggah konten-konten masakan.
Kemudian keseharian bersama keluarga.
Kenapa aktif banget sih Bu ngunggah konten, kemudian ide awalnya tuh memang pengen masak-masak?
Atau cuma iseng iseng aja?
Sebetulnya awalnya iseng-iseng.
Saya mulai dari bikin video 2000.
Tapi waktu itu cuma anak-anak saja karena saya memang mau mendokumentasikan anak-anak gitu.
Buat kenang-kenangan di masa depan gitu.
Waktu itu masih jarang channel masakan, belum begitu banyak seperti sekarang.
Iya, dan akhirnya
2017 baru mulai dikenal banyak orang gitu.
Termasuk di Hongkong pun juga populer banget ya katanya di sana ya.
Ya, di Hong Kong waktu itu, waktu ada pertunjukan bunga flower market itu, di situ saya kaget.
Sebentar-bentar dipanggil gitu.
Love to do selfies with everyone, but they really love Daniel as well. Handsome Soekarno.
Bu Rosida ada keinginan nggak mungkin pengen kolaborasi?
Sama chef siapa gitu, atau mungkin setelah terkenal saya ngebayangin karena sekarang kan domisilinya kan di Hong Kong gitu ya.
Jadi mungkin banyak tawaran untuk kerja di restoran atau mungkin in collaboration bikin restoran gitu sama chef-chef di Hong Kong.
Kalau menurut saya kerja itu butuh komitmen karena saya punya tiga anak dan tidak bisa meninggalkan mereka sewaktu-waktu kalau mereka sakit ya.
Jadinya suami bilang nggak usah kerja, mending fokus sama anak dulu gitu.
Sebetulnya pengen kerja gitu, tapi anak-anak sama siapa nanti nggak ada yang jaga gitu. Oke.
Kenapa berpikir konten konten yang diunggah
Ini kan biasanya kalau youtuber youtuber gitu ya, itu pokoknya semuanya tuh serba artistik gitu.
Kalau Bu Rosida tuh saya lihat kontennya tuh simple banget ya, udah di dapur seadanya aja gitu.
Ya begini ya begini, nggak kayak platingnya harus gimana.
Reality memasak memang begitu untuk keluarga gitu.
Jadi ya udah biarin aja.
Yang penting kan rasa gitu.
Oke, yang penting rasa.
Katanya juga saya dengar dengar saking terkenalnya ini pernah di stop di imigrasi.
Yes, they walk into the airport. "We know you." It's like, "How do you know us?" It's like, "Oh, through YouTube." I said, "Oh, yeah." Di Singapura, di

oh di youtube
Juga pernah di stop.

Kenapa di stop? Ini bukan pelanggaran kan?
Bukan, bukan. Tadinya kaget di Surabaya di stop dua kali, di Jakarta juga pernah.
Waktu mengajukan paspor di immigration, oh ini Mbak Resida ya gitu.
Oh, they were asking ini ya, selfie ya, untuk selfie, untuk swafoto ya.
Yeah. We're quite popular, but that.
Great. Good. Proud of Rosita.
Salah satu kontennya saya lihat juga.
Suami yang berprofesi sebagai guru.
Betul ya di Hongkong ya?
Pemasukan dari seorang.
Ngalahin gaji suami, emang bener, Bu?
Emang pemasukan dari youtuber?
Jadi berapa pemasukan dari youtuber nih?
Usia satu bulan mencapai.
Pernah mencapai 15 juta.
View satu bulan.
Tidak melebihi gaji suami di Hong Kong.
Tidak betul. Itu berdasarkan social blade tidak betul.
Tiap video iklan masuknya berapa.
Kita tidak tahu dan kadang juga.
Tidak masuk gitu.
Kalau saya tanya range-nya mungkin.
Paling tinggi pemasukan dari.
Seorang YouTuber yang pernah diterima oleh.
Bu Rosidah yang udah.
Terkenal seantero Hong Kong dan Asia.
Ini boleh tahu nggak?
Satu bulan ya.
Sekitar 7.100 US. 7.100.
Berarti coba 7.100 mungkin sekitar dikali.
Berapa? Hampir 100 juta ada?
Juta rupiah.
Wow, oke, saya mau alih profesi kalau gitu jadi YouTuber.
Saya membayar pajak dari.
Membayar pajak ke pemerintah Hong Kong.
Dari penghasilan YouTube itu.
Jadi tiap bulan, tiap tahun saya melaporkan pendapatan.
Per bulannya itu nanti terus pemerintah Hongkong akan.
Mengirimkan surat pajak kepada saya untuk membayar. Gitu.
Bu Rosida, sebelum saya tutup.
Saya pengen tahu deh kalau misalnya.
Apa, youtuber youtuber itu kan selalu punya tim kreatif kan ya.
Tim kreatif untuk apalah editing apa segala macam.
Lighting, audio, angle yang bagus tuh gimana. Kalau Bu Rosidah punya?
Atau sendiri aja? Saya tidak pakai.
Semuanya saya lakukan dari mobile phone, dari telepon smartphone.
Lighting atau apa pun tidak ada, cukup pakai aplikasi yang ada di telepon.
Jadi video-video saya masak itu juga saya lakukan share dengan telepon.
Oke, toolsnya sederhana, dapatnya 100 juta.
Tetap bayar pajak luar biasa.
Mumpung masih hangat International Women's Day.
Ini mungkin salah satu bentuk atau sosok ya perempuan masa kini.
Yang bisa menjadi inspirasi.
Sekali lagi terima kasih Ibu Rosidah.
Dan juga keluarga sudah bergabung.
Di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selalu berkreasi dan menjadi inspirasi ya.
Salam untuk semuanya, salam sehat selalu.
Gimana? Jadi pengen YouTuber juga?